Setelah lebih dari sepekan menjalani perawatan intensif,
Robi Al-Halim, santri pondok pesantren.
Nurul Ikhlas Padang Panjang, Sumatera Barat meninggal dunia.
Robi menjadi korban penganiayaan belasan rekannya sesama santri.
Pengeroyokan terjadi di dalam kamar asrama pesantren.
Dalam kurun waktu 3 hari.
Robi Al-Halim menghembuskan nafas terakhir pada Senin pagi.
Santri kelas 4 atau setara dengan kelas 1 SMA ini meninggal di rumah sakit.
Dr. Muhammad Jamil Padang setelah tak sadarkan diri selama lebih dari sepekan.
Jenazah korban kemudian dibawa ke Rumah Sakit Bhayangkara Polda Sumatera Barat.
Sejak masuk rumah sakit, kondisi Robi tak kunjung membaik.
Yang jelas penurunan kesadarannya.
Penurunan kesadarannya dari awal sudah penurunan kesadaran.
Kemudian dilakukan pemasangan alat di Roy.
Kemudian sudah dilakukan.
Banyak dokter yang dilibatkan di situ.
PJP-nya anestesi dan beberapa dokter bedah.
Sejak masuk nggak sadar, Pak?
Memang sejak masuk tidak saya tahu.
Robi dilarikan ke rumah sakit setelah menjadi korban penganiayaan.
Belasan rekannya di asrama Pondok Pesantren Nurul Ikhlas.
Pengeroyokan dan penganiayaan itu membuatnya tak sadarkan diri.
Polisi sudah menetapkan 17 tersangka atas kasus ini.
Dalam pemeriksaan terungkap.
Korban dikeroyok selama 3 hari di kamar asrama.
Pasal yang kita persangkakan adalah Undang-Undang Perlindungan Anak.
Dan juga nanti dalam teknis pemeriksaan.
Kita koordinasi dengan P2TP2 Tanah Datar.
Karena wilayah kejadian, wilayah tanah datar.
Dan juga nanti Bapas sebagai pendampingnya.
Sesuai permintaan pihak pesantren.
Polisi tidak menahan para tersangka.
Karena seluruh tersangka masih dalam proses belajar.
Kasus penganiayaan antar sesama santri itu terjadi di kamar asrama Pondok Pesantren Nurul Ikhlas Padang Panjang.
Dan kejadian ini mereka lakukan di dalam kamar.
Sehingga terkesan terlihat mereka itu seperti tidak ada apa-apa dari luar.
Ini peristiwa seperti ini pernah kejadian.
Yang ini baru sekali ini, baru satu kali ini terjadi di tempat kita.
Pihak keluarga Robi meminta kasus penganiayaan yang berujung pada hilangnya nyawa anak.
Mereka itu diusut tuntas.
John Nedi Kambang, Padang, Sumatera Barat.
Hingga kini polisi masih menyelidiki kasus tewasnya Robi Al-Halim.
Yang dianiaya belasan rekannya sesama santri di Pondok Pesantren Nurul Ikhlas, Padang Panjang, Sumatera Barat.
Polisi menyita barang bukti yang digunakan para tersangka untuk menganiaya korban.
Dilansir dari detik.com, penggeledahan dilakukan Senin malam.
Polisi menyita sejumlah barang bukti seperti tongkat sapu.
Yang sudah patah, sepatu, hingga baju korban.
Polisi juga masih mendalami pemeriksaan terhadap 17 anak tersangka pengeroyokan.
Lima orang saksi dari pihak pondok pesantren yang terdiri dari atau atas ustadz, wali kamar,
Pengawas pondok pesantren juga sudah dimintai keterangan.
Penganiayaan terjadi karena korban dituding bertanggung jawab atas banyaknya peristiwa kehilangan barang di asrama.
Namun polisi masih mengembangkan penyidikan mengenai motif penganiayaan.

Dan
Sejauh mana perkembangan pemeriksaan kasus ini, bergabung dengan saya malam hari ini melalui sambungan telepon.
Ada Kasat Reskrim Polres Padang Panjang, Ibtu Kalbert Jonaidi.
Pak Kalbert, selamat malam.

Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Pak Kalbert, sampai dengan hari ini setelah ditetapkan 17 orang yang menjadi tersangka,
Saya harus tanya sejauh mana atau apa hasil pemeriksaan yang bisa kita dapat, Pak Kalbert?
Jadi hasil pemeriksaan kita yang terakhir, Bu, kemarin kita sudah melakukan otopsi terhadap korban yang meninggal dunia kemarin pukul 6 lewat 25 WIB, Bu.
Oke, apa gini, saya harus tanya, ini kan 3 hari peristiwanya ya Pak Kalbert ya. Kapan polisi mendapati laporan ini?
Jadi memang setelah kita dapatkan informasi dari keterangan saksi-saksi termasuk juga yang diduga sebagai anak pelaku bahwa kejadiannya pada hari Kamis, Jumat, dan Minggu.
Jadi kami dari pihak kepolisian mendapat informasi pada hari Senin. Kemudian kami mencoba menggali informasi tersebut tentang kebenaran tentang kejadian.
Kemudian setelah kami lakukan penyelidikan, ternyata kejadian benar telah terjadi kekerasan terhadap.
Anak. Kemudian kami menghimbau kepada keluarga untuk melaporkan kejadian ini dan baru dilaporkan pada hari Selasa, Bu.
Oh, oke. Jadi pihak kepolisian Polres Padang Panjang sudah tahu dari hari Senin itu, dari tahu hari Senin itu atas dasar keterangan dari mana?
Kan berarti keterangan dari pihak keluarga atau aduan dari pihak keluarga setelahnya kan, datang setelahnya kan, setelah dari polisi mendapatkan keterangan kasus ini kan?
Jadi kami mendapat informasi.
Dari masyarakat bahwasanya menginformasikan kepada pihak Polres Padang Panjang telah terjadi tindak pidana di kekerasan terhadap anak.
Dengan hasil tersebut kita melakukan penyelidikan ke sana, ternyata benar kejadiannya.
Oke, Pak Kalbert, apakah mendapatkan informasi juga dari pihak keluarga? Artinya 3 hari, Kamis, Jumat, dan Sabtu ya?
Kamis, Jumat, dan Minggu, Bu.
Kamis, Jumat, 3 hari.
oh tiga hari
Hari peristiwa penganiayaannya ini 3 hari, Kamis, Jumat, dan hari Minggu.
Oke, pihak keluarga menemukan adanya indikasi kekerasan, indikasi penganiayaan dari?
Jadi kami dari pihak keluarga, kami yang menghimbau Bu, pada hari Seninnya setelah kami mendapat informasi, kami mendatang pihak keluarga untuk melaporkan kejadian ini.
Karena pihak pesantren tidak ada melaporkan kejadian, maka kita himbau untuk keluarga melaporkannya, Bu.
Sehingga dilaporkan pada hari Selasa, baru setelah itu kami melaksanakan proses lebih lanjut.
Oke, kenapa pihak keluarga baru melapor setelah diimbau dari pihak kepolisian?
Apakah tidak ada kecurigaan?
Karena peristiwa penganiayaan, peristiwa kekerasan terjadi selama 3 hari, artinya gini.
Apakah tidak ditemukan tanda-tanda fisik dalam tubuh yang ada di tubuh korban?
Misalkan luka memarkah atau seperti apa?
Lebam atau ada yang berdarah atau seperti apa?
Jadi kalau kita lihat kondisi korban, memang sebenarnya keluarga korban sudah mengetahui.
Tapi kita lihat pihak pesantren dengan keluarga masih berupaya untuk menyelesaikan perkara ini secara kekeluargaan, Bu.
Walaupun sudah menghilangkan nyawa.
Masih ada upaya seperti mediasi gitu, apa upaya perdamaian dari keluarga dan juga ponpes?
Bu, awalnya memang pada hari Minggu itu yang korban masih hidup.
Jadi korban meninggalnya baru kemarin hari Senin.
Jadi seminggu setelah kejadian korban baru meninggal.
Jadi sedangkan waktu antara korban dengan pihak pondok pesantren ingin berupaya menyelesaikan, sebagai korban masih hidup.
Awalnya dibawa ke Rumah Sakit Umum Padang Panjang, kemudian dirujuk ke Rumah Sakit M. Jamil Padang, Bu.
Ini peristiwa 3 hari, apa gambaran yang bisa kita lihat atau kita ketahui dari bagaimana sebenarnya lingkungan di pondok pesantren ini sih, Pak?
Kenapa sampai peristiwa ini, peristiwa kekerasan ini bisa sampai 3 hari, pengeroyokan terhadap korban segala macam.
Dari pemeriksaan sejauh ini apa? Apa motif 17 anak ini mengeroyok korban?
Jadi menurut keterangan dari saksi dan juga anak yang diduga pelaku,
Motif mereka melakukan kekerasan ini awalnya adalah korban diduga mengambil barang-barang milik mereka.
Jadi dilakukan oleh korban beberapa kali sehingga yang diduga pelaku merasa tidak enak atau jengkel kepada korban.
Maka terjadilah hal-hal yang seperti ini.
Tentang kekerasan terhadap anak.
Di mana Pak Kalbert posisinya? Artinya di dalam ruangan kelas kah atau di halaman kah atau di mana?
Di dalam asrama, Bu.
Di lantai 2 kebetulan tempatnya ada lantai 1 dan lantai 2 terdiri dari empat tempat kamar.
Jadi kejadiannya di lantai 2 di kamar yang keempat, Bu.
Memang tidak ada pengawas dari pondok pesantren, itu juga harus menjadi dasar pemeriksaan dari pihak kepolisian melihat apakah ada kelalaian dari pihak pondok pesantren kan?
Iya, jadi itu yang kita sesalkan, Bu.
Sebenarnya memang ada pihak dari ustadz yang untuk pengawasnya.
Ini yang sangat kita sesalkan sekali.
Jadi kami dari pihak.
Polres Padang Panjang akan melakukan penyelidikan lebih lanjut.
Apakah nanti ada kelalaian atau tindak pidana lainnya.
Kami akan mencoba pengusutan lebih lanjut tentang perkara ini, Bu.
Jika ada tindakan kelalaian seperti apa?
Artinya ada pihak dari pondok pesantren juga yang bisa ditetapkan menjadi tersangka kah?
Tapi sekarang kita masih penyelidikan dulu apakah nanti pasal berapa yang kita terapkan.
Nanti kita berupaya dulu untuk melakukan penyelidikan.
Tentang kenapa pondok pesantren membiarkan hal ini kejadiannya.
Sedangkan kejadiannya berturut-turut Jumat, hari Kamis, Jumat, dan Minggu.
Oke, terakhir Pak, singkat saja, 17 tersangka tidak ditahan di polisi?
Ya, tersangka kita diamankan karena yang bersangkutan masih memerlukan rangka pendidikan.
Dan juga adanya permohonan dari pihak keluarga ada pesantren.
Sekarang diamankan di pondok pesantren, diawasi dengan personil kita di sana.
Dan para tersangka atau ada anak pelaku sehari-harinya tetap melaksanakan proses belajar mengajar, Bu.
Oke, baik. Terima kasih Ibtu Kalbert Junaidi, Kasat Reskrim Polres Padang Panjang.
Sudah bergabung dengan CNN malam hari ini.